Pemerintah secara resmi membuka penerbangan internasional mulai kemarin Kamis 14 Oktober.
Untuk mengantisipasi penularan virus corona dari wisatawan yang datang ke Bali,
Pemerintah Provinsi Bali akan memberikan sanksi hingga deportasi bagi wisatawan yang melanggar protokol kesehatan.
Gubernur dan Wakil Gubernur Bali bersama jajaran terkait melakukan pengecekan di terminal kedatangan Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali Kamis sore.
Saat di lokasi, Gubernur Bali Wayan Koster juga memberikan peringatan bagi seluruh wisatawan yang akan datang ke Bali.
Untuk mengikuti aturan yang diberlakukan oleh pemerintah melalui Satgas COVID-19.
Aturan tegas tersebut berupa pemberian sanksi dan denda sebesar Rp1 juta hingga deportasi.
Bagi wisatawan yang melanggar protokol kesehatan, baik selama menjalani karantina maupun saat di tempat-tempat wisata.
Hal ini dilakukan agar kedatangan wisatawan ke Pulau Dewata.
Tidak menimbulkan penularan virus corona.
Karantina maupun juga di aktivitas destinasi wisata, tentu kita akan menerapkan aturan. Ya, seperti juga sudah kita berlakukan sebelumnya, ada wisatawan mancanegara di daerah Kuta Utara tidak pakai masker, ya kita diberi teguran.